Ada suasana berbeda cara belajar siswa Sekolah Dasar Negeri 1 Cirangkong Tanjung Jaya, Tasikmalaya di masa pandemi COVID-19. Bisa maling-maling tepi. Nah.
Siswa belajar dengan menyaksikan televisi dengan frekuensi khusus siaran lokal dari sekolahnya.
Kegiatan ini digelar setiap hari Kamis hingga Sabtu.
Belajar dengan sistem siaran lokal ini adalah gagasan dari seorang guru matematika bernama Wahyu Kamal. Jadi
Dirinya mengaku awalnya merasa prihatin dengan kebijakan belajar daring bagi sekolah dari daerah.
Apalagi SD Cirangkong termasuk sekolah berada di pelosok dengan jarak sekitar 50 km dari perkotaan.
Selain keterbatasan perangkat karena ekonomi masyarakat yang rendah.
Juga keterbatasan jaringan internet yang tidak merata sehingga muncullah ide untuk membuat siaran televisi lokal.
Perangkat yang digunakan sangatlah sederhana dan murah.
Sebagian dari barang elektronik bekas studio radio komunitas.
Yang dimodifikasi untuk tower pemancarnya hanya menggunakan sebatang bambu.
Total biaya sekitar 3 juta rupiah.
Sementara untuk fasilitas lain, para guru menyulap ruang administrasi menjadi studio atau ruang siaran.
Belajar dengan cara menonton siaran televisi disambut antusias siswa.
Siswa mengaku lebih bersemangat dan bisa memahami dengan cara ini dibanding dengan harus belajar daring menggunakan ponsel atau telepon pintar.
Enak nggak belajar seperti ini?
Dibanding belajar harus pakai handphone.
Enak ini. Pakai.
pakai apa nih
Tahu yang siarannya siapa?
Yang ada di TV-nya siapa?
Gimana? Seru nggak belajar?
Belajar dengan cara menyaksikan siaran lokal juga direspon baik oleh orang tua siswa.
Mari Selain tidak perlu repot.
Menyediakan perangkat ponsel juga menghemat biaya untuk pembelian kuota internet.
Ya, terbantu sekali itu.
Anak-anak di sini ini belajar.
Jadi nggak main ke mana aja gitu.
Maka kami berinisiatif untuk meningkatkan dari radio ke televisi.
Supaya materinya lebih.
Sampaikan kepada anak.
Dengan adanya belajar dengan siaran lokal seperti ini,
Memudahkan untuk para guru pengajar.
Dibanding daring atau guru keliling.
Belajar melalui siaran lokal ini diharapkan dapat menjadi inspirasi bagi sekolah lain.
Terutama sekolah yang berada di pelosok dengan segala keterbatasannya.
Ogi Fatuzarman, Tasikmalaya, Jawa Barat.